Duri-duri ini menancap dengan keras.
Pasti sudah dialiri dengan tenaga dalam.
Gusti Siliwangi.
Ya betul, Gusti.
Apa yang telah terjadi di kerajaan ini?
Ayahandaku sudah meninggal.
Dia dibunuh oleh suamiku.
Karena kesalahanku di masa lalu.
Dampaknya menjadi seperti ini.
Dan aku tidak menyangka.
Waduh Aji adalah orang yang sangat jahat.
Pemenang sayembara itu.
Seharusnya Patih Manggala.
Wadu Aji telah berbuat curang.
Dalam pertarungan itu.
Aku tidak melihat dia berbuat curang.
menjadi gurung šifure
dan seperti siapapun

jadi memang tomat
Jaga Dewa Batara.
Aku telah melakukan kesalahan yang sangat besar.
Banyak sekali kehancuran yang telah terjadi.
Telah aku buat.
Tidak usah ada yang disesalkan.
Karena semuanya sudah terjadi.
Yang terpenting adalah.
Bagaimana kita caranya?
Dari orang-orang yang jahat.
Seperti Waduwaji dan Pati Manggala.
Ieu teh nanaonan sih?
Kalahkah berantem.
Punten, tas si aman.
Sigana mah gara-gara teh masih keneh dendam meureun ka saya.
Kamu yang dendam ke saya.
Saya lagi mimpi bidadari.
Nyai, saya teh mimpi sama bidadari.
Nyi, lihat. Wajah Raden Kian Santang seperti gelisah.
Nyai atuh tulungan Nyai ieu teh. Raden. Nyai. Ya Allah.
Raden. Ya Allah, kenapa jadi begini aduh.
Mana pun kau mengajakku bertarung, aku akan tetap mengincar kematianmu.
Aku yakin kali ini kau akan menemui kematianmu.
tidak aku akan menyerangmu
Ya Allah, bagaimana aku bisa melawannya jika aku tidak bisa menyentuhnya?
Aku akan menyerangnya dengan.
Kau.
Pikir angin ribut ini kelemahanku.
Kau salah besar, Kian Santang.
Duri-duri ini menancap dengan keras.
Pasti sudah dialiri dengan tenaga dalam.
Lonceng kematianmu telah berdentang, Kian Santang.
Sekarang tidak ada yang bisa menyelamatkanmu dari kematian.
Izinkanlah aku terlebih dahulu mengantarkan minyak itu.
Bagaimana aku bisa yakin?
Kamu akan pergi begitu saja setelah mendapatkan minyak tuntung itu.
Aku berjanji padamu, Nimas.
Aku pasti akan kembali setelah memberikan minyak itu pada putra.
Aku sedang menuju pertapaanku.
Tapi sebelum itu,
Aku harus menyelesaikan dosa-dosaku di masa lalu.
Dan salah satu dosaku itu.
Adalah masalah di Karangkendang ini.
Aya aya wae.
Kamu yang nanaonan mah. Kamu teh.
Maaf atuh man teu sengaja.
Saya juga memperhatikan lihat Raden.
Nggak sengaja, nggak sengaja.
Pasti kamu mah bikin sengaja.
Euleuh euleuh, kamu teh malah mitnah.
Segala rupa teh ya fitnah teh lebih kejam daripada pembunuhan ai kamu.
Fitnah, fitnah, anggar fitnah.
Kamu teh wani ka saya?
Belut sekalian.
Hampura, Nyai, punten pisan.
Kamu teh sudah pada tua.
Ini juga budak leutik wae.
Sudah tahu pan Nyai teh bilang.
Jagain Raden Kian Santang.
Kenapa tuh malah berantem?
Itu tah dari si Amin atuh.
kalau kamu gerak gerakan sama aman
Sok.
ada apa ini
nyi iroh mau minta tolong
bantu nyi iroh membuat
untuk ngobatin raganya raden kiasan tang

aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
Mas, Nyi Iroh.
aku siap ngebantu
Tolong bantu.
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
Buat
Memberikan obat.
Ya, untuk.
aku siap ngebantu
Raganya.
aku siap ngebantu
Santang.
Dia.
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
Siap membantu.
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu
aku siap ngebantu